Polisi sudah memeriksa 5 orang saksi mata dalam kasus perampokan dan pembunuhan di pom pengisian bahan bakar Daan Mogot Jumat lalu.
Penyidik dari Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Barat masih melakukan penyelidikan dan mengumpulkan sejumlah petunjuk.
Meski ada 24 kamera CCTV di SPBU Daan Mogot, polisi masih kesulitan mengidentifikasi para pelaku.
Pasalnya dari 24 kamera, 10 CCTV di antaranya tidak berfungsi termasuk kamera yang mengarah langsung pada titik perampokan hingga mengakibatkan korban Davidson Tantono tewas dengan luka tembak di kepala.
Petunjuk lain yang bisa didapat adalah sidik jari salah satu pelaku yang sudah dikantongi oleh penyidik, namun masih dalam tahap identifikasi.
Selain itu, dalam waktu dekat polisi akan mengetahui jenis senjata yang digunakan komplotan perampok ini.
Bahwa hasil otopsi kemarin sudah dikeluarkan proyektil peluru, dan kemudian nanti peluru itu akan kita periksakan ke lapor.
Biar kita mengetahui jenis apa peluru tersebut.
Sementara itu, setelah diidentifikasi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, jenazah korban perampokan di SPBU Daan Mogot, Jakarta Barat pada Jumat siang disemayamkan di Rumah Duka Heaven, Penjaringan, Jakarta Utara.
Rencananya jenazah korban akan dikremasi pada Senin besok di wilayah Cilincing, Jakarta Utara.
Beginilah suasana haru keluarga korban perampokan dan penembakan di rumah duka Heaven yang berada di wilayah Penjaringan, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Keluarga tidak menyangka Davidson Tantono tewas dengan tragis.
Rencananya jenazah korban akan dikremasi pada Senin besok di Cilincing, Jakarta Utara.
Baik, diam, sabar. Dia sayang keluarga. Dia orangnya penurut, penurut sekali.
Menurut kakak ipar korban, pada saat kejadian, korban tengah berbicara di sambungan telepon dengan teman baiknya.
Korban mengatakan ban mobilnya kempis.
Tiba-tiba korban berteriak-teriak dengan terdengar suara tembakan.
Teman baiknya itu memberitahu saya waktu kejadian on the spot, oh ban saya kempes katanya.
Ban kempes, sih ntar terus tiba-tiba ada panggilan hehehe gitu.
Teriak-teriak sih soundnya.
Terus nggak lama terdengar suara tembakan.
Korban tewas dengan luka di bagian kepala.
Korban ditembak saat berupaya mempertahankan uang yang baru diambilnya di bank dari pelaku perampokan.
Fakih Haitami, Jakarta.